Ya. Toh juga emang udah.
Terlanjur mau gimana? Emang aku juga yang salah, Ray.
Dan Om Dudung udah bantuin kita. Ya tapi nanti Abah.
jadi dulu sekolah kita langsung nikah aja beb
Ruko. Kalau
Marah sama si Kemotnya. Itu, Neng. Aduh, kumaha tuh? Ya udahlah, nggak apa-apa. Kuliah, Beb. Ya kan bisa kuliah.
Sambil nikah. Ah, nggak mau. Aku maunya nanti waktu aku kuliah, aku masih imut-imut.
Masih lucu kayak sekarang. Nanti kalau udah married langsung kayak emak-emak waktu kuliah, nggak mau. Wih, siapa yang bilang kamu
Kamu sampai kapan pun akan terus imut, lucu.
Buru-buru mau nikah sih. Jangan.
Tuh. Ayo Mel, cobain. Tante, jadi gini Tante.
Pemuda kalau udah siap nikah.
Ya silahkan aja, Tante.
Mendingan buru-buru daripada harus ditunda.
Ya, tante tahu lah.
Secara uang, tante kan udah tau sendiri.
Apalagi secara fisik.
Udah oke banget, Tante.
Bukan begitu tuh ya.
Si Meli ini kan mesti lulus kuliah kali.
Lah, Tante gak mau dia ntar kayak Tante.
Abrek-abrekan dah hidupnya sekarang.
Lagi pula ini ya.
Cita-cita tante itu pengen motret si Meli pas pakai wisuda gitu.
Tuh Bebep, dengerin kata-kata mama.
Yaudah deh.
Terserah tante aja.
Ya eyalah, terserah gue.
Gue yang brojolin si Meli.
Tapi Bebep, kamu tenang aja.
Aku bakal tetap setia kok sama kamu sampai selamanya.
Pengen muntah nih dengernya nih. Aduh.
Duh, males banget atuh ngeliat mereka.
Gue suruh pulang aja tuh cacing kremi.
Ini lupa waktu apa bagaimana nih udah?
Ntar nggak dicariin emak di rumah?
Oh, tante tenang aja.
Ian di sini aja dulu ya.
Ya mama gak masalah.
Yang tinggalin juga udah biasa.
Lagian Ian nggak pulang juga nggak apa-apa sama mak.
Eh, pulang kali tuh.
Ini udah jam segini nih si Meli.
Beb, aku tuh capek.
Aku pengen istirahat.
Emang kamu gak pengen istirahat?
Kamu gak capek?
Nanti kalau aku nggak istirahat.
Terus gak lucu lagi kayak sekarang.
Nanti aku disangka pacaran sama nenek-nenek lagi.
Kamu mah marah-marah aja sih.
Yaudah kalau gitu aku pamit dulu ya.
Tante, aku pamit pulang dulu ya.
Biar Meli istirahat.
Boleh dah ya.
Tapi sering-sering main sini ya.
Kuenya masih banyak nih, Tante.
Boleh dibungkus nggak?
Iya dah, boleh, boleh, boleh. Boleh.
Buat emak ya.
Plastiknya ada nggak, Tante?
Ada, bentar ya.
Ini enak kuenya. Enak banget ya.
Ada nih kresek. Masukin semua apa? Boleh, boleh.
Oke.
Piring-piringnya aja mah kalau bisa.
Nih, buat emak ya.
Iya, terus. Alhamdulillah.
Tante baik banget deh.
Iya. Dan gue pamit ya.
Hati di jalan ya, Ntu.
Salam sama emak ya.
Meli anterin keluar ya, Mas.
Begitu amat ya.
Untung gak muntah di tempat nih.
Aing mah ya Allah, tahan-tahanin, tahan-tahanin demi ini mah demi.
Demi itu tanah di Kemang dah.
Jadi begitu, Kemod, Neng, sekarang teh Abah sudah tahu.
Ya ampun Om, kenapa Om mesti bilang-bilang ke Abah sih?
Padahal kan Om udah janji sama Neng.
Iya, Neng, tapi si Abah teh nelfon langsung sama si Kemot.
Kalau si Kemotnya bilang tidak sakit.
Iya sih, emang waktu itu emang Abah nelfon aku waktu aku di sekolah.
Padahal kan nyari alasan yang lain bisa.
Sekarang udah kayak gini ribet kan.
Ya bagaimana lagi atuh, Neng?
Kan tahu sendiri Abah kalau sudah nyeledak-nyeledak.
Om jadi kebuka juga.
Makanya Om tuh cerita semuanya, Neng.
Udah, gak apa-apa Ray, gak usah dipermasalahin ya.
Kita juga emang udah terlanjur mau gimana.
Emang aku juga yang salah, Ray.
Dan Om Dudung udah bantuin kita.
Ya, tapi nanti Abah marah sama kamu dong.
Neng, Abah teh sudah marah besar.
Malah si Abah bilang si Kemot teh jangan sampai ke ruko.
Kalau datang teh ya pasti dimarahin, dibeak-beakan.
Pokoknya si Abah marah-marah sama si Kemotnya.
Aduh, kumaha tuh?
Karena emang aku yang salah, Ray.
Ya aku harus tanggung jawab lah.
Udah gak apa-apa ya.
Kamu jangan khawatir gitu dong.
Bro, makasih om udah bantuin saya om ya.
Hampura ya, Mod ya.
Gak apa-apa Om Dudung mah.
Suka lebay nih Om Dudung.
Kamu percaya aja sama aku.
Aku laki-laki harus bertanggung jawab.
Jadi kamu tenang aja.
Mending sekarang kita samperin Abah, biar aku ngomong langsung sama Abah, oke?
Neng, punten. Tadi kan Om Dudung teh alasan sama Abah mau beli onderdil.
Jadi Kemot sama Neng duluan saja.
buntan ya buat
ini dia ya
halnya kh platsen
lirik lah neng tafsir

jangan kesemo gitu
Salam, baru pulang.
Iya nih, Mak. Mak.
kita sekarang biroan
Jangan dah. Ntar mobil baru gue pada lecet lagi.
Lagian kan gue mau ke pasar, naik apaan gue?
Ya emak naik ojek aja lah mak kayak biasa.
Pan dulu juga gitu.
Buset deh, enak amat lu ngomong.
Lu enak-enakan pakai AC di dalam mobil.
Lah gue disuruh panas-panasan.
Ian kasih tau nih, Mak.
Kalau Ian udah bisa nyetir sendiri nih, Mak.
Nah, uang yang emak pakai buat bayar supir.
Wah, nggak perlu lagi tuh, Mak.
Emak bisa lebih irit.
Jadi uang yang harusnya emak pakai buat bayar supir.
Nah, gak perlu lagi tuh, Mak.
Mak bisa beliin berlian, Mak.
Atau perabotan yang emak perluin.
Atau apa gitu, Mak.
Iya kan, Mak, bener kan?
Emak kalau pakai berlian nih, Mak ya.
Makin cantik, muda lagi, Pak.
Lagian nih mak ya.
Emak juga kalau pas nongol di temen-temen arisan.
Temen-temen arisan mau ngeliat nih.
Pasti pada kagum tuh, Mak.
Mending juga ngeliat berlian emak.
Daripada ngeliat kepalanya Om Bagas.
Latihan sama si Bagas tuh.
Ingat lo ya.
Gue gibeng lu.
Oh, siap, Pak.
Mak tenang aja, Mak.
Pas pulang mobil keadaan sempurna.
Ya, Pak ya?
Ian ganti baju dulu ya, Mak.
Berisik amat nih anak.
Makin kece aja.
Mau pergi.
Ya, wah aki.
Ambil yang baru.
Udah.
Siluman Cibarengkok ngapain?